Yang berhasil diidentifikasi diumumkan hari ini. 7 berjenis kelamin laki-laki dan 4 jenazah perempuan.
Mayoritas korban berasal dari Ciamis, Jawa Barat.
Satu di antara jenazah berusia 10 tahun asal Depok, Jawa Barat.
Jenazah korban kecelakaan lalu lintas tol Jakarta Cikampek kilometer 58.
Yang terdiri dari 7 jenazah berjenis kelamin laki-laki.
Dan 5 jenazah berjenis kelamin perempuan.
Hari ini 11 jenazah terdiri dari 7 laki-laki.
Dan 4 perempuan yang telah dipindahkan ke rumah sakit.
Pada hari Rabu 10 April 2022.
Dan telah dilaksanakan pemeriksaan lanjutan.
Termasuk pemeriksaan DNA di bidang laboratorium.
Itu di DNA Rorep Dokes Pusdokes Polri.
PT Jasa Raharja memastikan untuk memberikan santunan sebesar 50
Untuk setiap ahli waris dari 12 korban.
Santunan itu resmi disalurkan Jasa Raharja.
Setelah proses identifikasi para korban,
Dan jenazah diserahkan kepada keluarga.
Transfer karena kami secara sistem sudah terintegrasi.
Sehingga proses santunan sudah dapat kami sampaikan kepada ahli waris.
Jadi ketika nanti jenazahnya sudah diserahkan kepada keluarga.
Jasa Raharja secara bersamaan akan menyampaikan santunannya.
Masing-masing ahli waris akan mendapatkan 50 juta.
Kecelakaan maut di KM 58 Tol Cikampek, Karawang Timur.

Kecelakaan melibatkan setidaknya 3 kendaraan.
Dari laporan polisi, mobil Grand Max dari arah Jakarta
Tiba-tiba oleng ke jalur kontraflow dan menabrak bus.
Mobil Terios yang berada di belakang bus kemudian menabrak badan bus.
Gran Max dan Terios terbakar.
Kejadian itu mengakibatkan semua penumpang Gran Max.
Yang berjumlah 12 orang meninggal dunia.
Kendaraan Gran Max merupakan travel gelap yang tak berizin atau ilegal.
Sang sopir diketahui berkendara selama 4 hari berturut-turut.
Tim Liputan, Kompas TV.